Rapat tingkat menteri ini dilaksanakan guna menindaklanjuti.
Arahan dari Bapak Presiden Joko Widodo.
Pada rapat internal tanggal 24 Maret 2000.
Di mana Presiden RI meminta agar
Libur cuti bersama pada tanggal 21, 24, 25, 26 April 2000.
Yang sesuai SKB 3 Menteri.
Tentang hari libur dan cuti bersama tahun 2000.
Dirubah menjadi tanggal 19, 20, 21, 24, 25 April.
Dalam hal ini cuti bersama digeser lebih maju.
Dan ditambah satu hari pada tanggal 19 April 2023.